Sekarang ini kita akan membuat sebuah masjid.
Kita akan lakukan bersama-sama.
Dan juga secara gotong royong.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi kita semua.
Kenapa Ibunda masih saja membela Ibunda Ratu Kentring Manik?
Padahal Ibunda Ratu Kentering Manik.
sudah sangat berhenti
Jelas dia berpura-pura.
Dan sudah terbukti kalau dia bersalah, Ibunda.
Ibunda tidak membela.
Ibunda hanya tidak ingin.
Kita hidup dalam keadaan berprasangka buruk.
Melihat segala sesuatunya menjadi lebih buruk.
Itu tidak baik, Nak.
Ibunda tidak ingin seperti ini.
Ini bukan hanya kecurigaan semata, Ibunda.
Ini adalah kecurigaan putriku.
Ibunda hanya tidak ingin.
Kamu menjadi tersiksa.
Atas semua ini.
Kamu hidup dalam kebencian.
Karena akan menyakiti diri kamu sendiri.
Mari kita masuk lagi.
Gina.
kita akan membunuhnya
Aku
Aku
Aku
Putri dari Ki Gedeng.
Aku Sanca.
Senang bertemu dengan Nimas.
Semoga kamu selalu bahagia di sana.
Cepat, Pak. Serahkan kitabnya.
Hampir saja aku menghancurkan kitab itu.
Atau aku hancurkan kitab ini.
Atau tidak ada seorang pun yang bisa menguasai kitab Brajamusti ini.
Dari mana mereka dapatkan itu?
Rai, alhamdulillah kamu sudah sadar.
Kamu ada di kamarku.
Rai, jangan seperti itu.
Aku sudah lancar.
Tidak seharusnya aku ada di sini.
Kita rebut kitab itu.
Rai, jangan seperti itu.
Aku sudah lancar.
Tidak seharusnya aku ada di sini.
Ibunda Ratu Kentring Manik.
Memang sangat pandai bersandiwara.
Kamu di sini dulu.
Kamu masih tidak sehat.
Izinkan aku untuk kembali ke pekerjaanku.
Kamu masih belum sehat.
Lebih baik kamu di sini, Rai.
Hamba mohon izin untuk kembali ke ruangan pelayan.
Ibunda Subanglarang.
Biarkanlah Ibunda Ngentrik Manik.
Kembali ke kamar pelayan.
Biarkan dia menjalani hukuman dengan semestinya.
Jika kalian memang menginginkannya.
Kalian boleh kembali.
Raden adalah orang yang bijaksana.
Dan sakti mandraguna.
Raden jugalah yang telah membebaskan.
Dari pemberontakan di Pajajaran.
Bisa bersama Raden saat ini.
Itu semua karena dukungan.
Penduduk Pajajaran semuanya.
Jika bukan karena dukungan penduduk Pajajaran.
Aku tidak ada apa-apanya.
Orang-orang yang sudah berjasa kepada Pajajaran.
Tetapi tidak pernah disebut-sebut jasanya.
Mereka adalah penduduk Pajajaran.
Warga Pajajaran setia kepada pemimpinnya.
Bekerja untuk kesatuan dan juga persatuan.
Tidak mudah dihasut.
Dan juga tidak mudah untuk dipecah belah.
Kalianlah orang yang berjasa kepada Pajajaran.
Para penduduk Pajajaran.
Setelah ini mau ke mana?
Aku ingin ke tanah lapang.
Yang dijanjikan oleh Ayahanda Prabu.
Mulai sekarang ini.
Aku ingin membuat sebuah pondok pesantren.
Benarkah itu, Raden?
Bolehkah kami membantu?
Tentu saja, Paman.
Jika tidak keberatan.
Kalau kalian mau ingin bantu.
Kita semua akan pergi.
Dan sama-sama membangun pesantren itu.
Sekarang ini kita akan membuat sebuah masjid.
Kita akan lakukan bersama-sama.
Dan juga secara gotong royong.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala.
Memberkahi kita semua.
Masjid ini sudah jadi.
Insya Allah kita akan sholat di sini, Paman.
Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi Pajajaran. Amin.
Sudah masuk waktu azan.
Ibunda benar-benar mahir dalam bersandiwara.
Terima kasih, putraku.
Kau juga sudah melakukan rencana kita dengan baik.